Ada yang tidak kalah menarik, sebuah bunga bangkai ditemukan tumbuh di lokasi wisata air terjun di Labuhan Batu Utara, Sumatera Utara.
Kemunculan bunga tersebut tak hanya mengundang perhatian, tapi juga menghebohkan warga.
Kampung Batu Sianggar, Desa Meranti Omas, Kecamatan Nasambilan Sapuluh, Labuhan Batu Utara, Sumatera Utara, mendadak ramai diperbincangkan warga.
Bukan karena air terjunnya, namun karena bunga bangkai yang tumbuh di sekitar lokasi wisata itu.
Bunga setinggi lebih kurang 1,5 meter ini tumbuh di dekat air terjun.
Warga yang datang silih berganti tak hanya melihat dan menjadikan bunga tersebut sebagai tontonan gratis, namun juga mengabadikan serta menjadikan bunga itu sebagai objek foto.
Pengelola air terjun Kampung Batu Sianggar mengatakan bunga bangkai pertama kali diketahui tumbuh di lokasi wisata itu sekitar 2 bulan lalu.
Kini bunga bangkai masih tumbuh subur.
Pemiliknya berencana akan terus memelihara bunga bangkai tersebut sebagai salah satu daya tarik pengunjung.
Sahriful Gandi, Batubara.